Asosiasi Pertekstilan Indonesia ataupun API optimistis pertumbuhan industri tekstil tahun depan kembali menggeliat.
Persiapan pelaksanaan perjanjian perdagangan bebas dengan Uni Eropa dimulai pada 2018 mendatang.
Dinilai bisa menjadi sentimen positif yang menopang kenaikan industri tekstil.
Setelah mencatatkan pertumbuhan negatif dalam 2 tahun terakhir.
Kini industri tekstil bersiap untuk tumbuh lebih baik di tahun 2017.
Ade Sudrajat, Ketua Umum API kepada cnnindonesia.com mengungkapkan optimismenya mengenai hal tersebut.
Ia menyebut kenaikan pertumbuhan industri tekstil berkisar 1,6 hingga 1,8% hingga akhir 2000.
Prediksi ini sesuai dengan perhitungan Kementerian Perindustrian.
Optimisme industri tekstil terlihat dari kenaikan investasi tekstil dan produk tekstil yang tercermin positif pada tahun ini.
Dan diharapkan sudah bisa mulai beroperasi pada tahun depan.